Selang beberapa jam setelah digelar rilis pengungkapan Rizaldi Nugraha Gumilar alias
Ical, pelaku penusukan remaja putri di Mukodar, Kota Cimahi, Jawa Barat akhirnya ditangkap Minggu Ini foto dan juga identitas dari pelaku.
Sore. Kapolres Cimahi AKBP Imron Ermawan membenarkan jika pelaku ditangkap di Kota
Bandung pada Minggu sore. Hingga Minggu malam, pelaku masih diperiksa secara intensif di
Mapolres Cimahi. Rencananya pihak akan merilis pelaku pada Senin siang. Sebelumnya, Putri Sakila
Remaja 12 tahun itu ditusuk pelaku saat pulang mengaji bersama temannya di kawasan Mukodar,
Kelurahan Ciberem, Kota Cimahi pada Rabu malam 19 Oktober lalu. Dalam CCTV, pelaku terlihat sempat
Bolak-balik memasuki gang di lokasi. Pelaku kemudian memarkirkan kendaraan motornya sebelum
Melakukan penusukan hingga akhirnya kabur setelah menusuk korban. Korban pun berjalan.
Terhuyung dengan menenteng kerudung dan berjalan melewati sebuah gang setelah ditusuk oleh pelaku.
Menurut Bibi Syakila, korban sempat berjalan sejauh 100 meter hingga akhirnya ambruk dan ditolong warga.
Selama ini Syakila terbilang remaja yang pendiam dan jarang keluar rumah. Pendiam lagi, nggak pernah keluar dia.
Keluar gitu. Diam di rumah. Oh, gitu, Bu, ke rumah gitu. Jarang main. Jarang main gitu, Bu. Lari sampai berapa? Ada sekitar 100 Meter lebih lah. Meter?
Baru dia Jatuh-jatuh gitu Ibu. Dari situ langsung jatuh. Ya, tetangga nemuin. Oh, nemuin gitu. Pada 20 Oktober, jenazah Putri
Shakila dibawa oleh pihak keluarga untuk dimakamkan di Cianjur. Tim Liputan CNN Indonesia.